Baju baru ya?
Kan baju ini mau ayah pakai.
Nanti di depan gebetan ayah.
Ya harus bagus dan mahal dong.
Bajunya bagus sih.
Kita kan lagi butuh uang.
Kak Fatima tuh kenapa sih? Orang aku kan beli baju.
Saya mengundurkan diri aja, Mbak. Kenapa?
Masalah, terpaksa Fatimah mengundurkan diri. Untuk selanjutnya saya akan panggilkan.
Asik, asik, asik. Akhirnya Nyong berhasil. Ternyata dukunnya Nyong itu mantep. Hah? Fatimah.
Mudah-mudahan keputusanku ini yang terbaik.
Ayah, insya Allah kamu menang.
Yang dapat traktiran dong. Elah, traktir doang sih. Ya, ntar pasti gue traktir kok. Lo mau apa sih? Ntar.
Kalau perlu satu warung gue beliin semua buat lo.
Itu pasti buat Cahayu apa pun yang lakuin. Bisa aja lo. Lo lihat kan tadi.
Gue nyanyi, kayak gitu doang mah kecil buat gue. Nih buktinya bisa gue dapetin, gue menang ya kan. Makanya gue yakin suatu saat nanti yang namanya Soraya pasti bakal.
Jadi artis tenar. Yang doakan deh supaya cepet tenar. Kecil kayak gini doang sih. Butuh gua. Tapi.
Traktir kan? Iya. Lo denger sendiri kan tuh suaranya si Soraya kayak apa? Kayak begitu aja bisa menang. Kagak mungkin kan.
Ya memang gak mungkin lah. Dari awal Nyong itu udah yakin dia itu pasti ada main sama.
Kalau dia entuh main dukun. Gila le, gua kasih minum lo malah nyebur gua lagi. Ya maaf lah, nggak sengaja. Tapi nih.
Gue pikir-pikir ya, bukannya si Fatimah aja tuh yang harus pergi dari kampung ini. Tapi.
Adiknya juga si Soraya yang ganjen banget itu. Ya wes lah, usir aja.
Baju baru ya? Iyalah, baju baru. Kan baju ini mau ayah pakai nanti di depan gebetan ayah. Ya harus bagus dan mahal.
Bajunya bagus sih, tapi sayang ya, kita kan lagi butuh uang. Kak Fatima tuh kenapa sih? Orang aku kan beli baju ini pakai uang.
Ada kebutuhan yang lebih penting. Misalnya kayak bayar SPP. Itu bukannya tanggung.
Jawabnya Kak Fatimah ya kalau nggak salah. Kenapa dia? Kak Fatimah ngiri ya?
Makanya lain kali tuh kalau nyanyi yang
Bener, nggak usah sok pakai grogi segala, malu-maluin aja nyampe disorakin orang.
Sisa duit. Karena aku baik, buat beli apaan?
Kek, buat beli beras kek, garam kek, apa kek? Nih.
Gak mau, sombong banget rezeki ditolak. Terserah.

Nyong mau ke tempatnya Fatimah. Fatimah itu janji mau nyuciin pakaiannya selama satu
Sakno Fatimah. Nyong mau bawa semua baju orang sak kabupaten buat sampean cuci.
Kalau kamu bantu begini kan bisa cepat kelar.
Ya, mudah-mudahan aja hari ini bisa kelar. Ya udah, Rus. Kamu ke dalam ambil radiator.
Inyong bawa cucian buat sampean. Hitung-hitung cucian gratis masih berlaku. Maaf, Mbak Shirley, ini kan bajunya Pok Leha.
Sampai mau nyuciin baju saya gratis selama 1 bulan. Mau baju
Bapak dan ibu-ibu para wali murid yang saya
Hormati, maka saya umumkan susunan dewan sekolah kita.
Sebagai ketuanya adalah Ibu Tanti.
masal kamu tahu aja
Saya nggak suka kalau anak saya satu sekolahan dengan adik-adik kamu yang gembel. Dan ingat,
Saya akan mencari berbagai macam cara supaya adik-adik kamu itu dikeluarkan dan tidak betah di.
Tante Tanti semakin tega sama kami.
Angkutan udah beres.
Jadinya kalau Non mau, mulai besok angkotnya udah bisa dipakai lagi buat narik, Non.
Ternyata hari ini ada kabar bagus juga.
Makasih ya, Kang.
Hai.

Kalian tuh kelihatannya udah akrab banget ya.
Emang temenannya udah lama ya?
Udah dari kapan?
Sejak dari SMU.
Tapi sekarang kita udah pada lulus kuliah.
Vin, emang lo dulu kuliah di mana sih?
Gara-gara gak dapat kerjaan.
Gue gak tahu deh apa jadinya gue waktu itu kalau nggak ada lo. Thank you banget ya.
setelah waktu lo udah nolongin gue
Gue harus manggung dulu.

Oke, selamat malam semuanya.
Saya mau nyanyi.
Khusus buat Kevin yang ada.
Di meja situ. David.
Love it.
oke selamat malam semuanya

Maksud.
Hati.
Diri untuk memulainya, tapi mengapa bibirku tak dapat bergerak? Terasa berat. Oh malunya.
Hari ini bila ku ingat saat itu, kami hanya saling berpandang.
Terdiam terpaku, oh bulan hanya dirimu yang menyaksikan segalanya. Oh bulan tolonglah daku, katakan padanya, ku cinta dia. Oh.
Ada apa, Cahayu? Udah deh.
Lo nggak usah sok ngomong Jawa-Jawa gitu. Pusing gue dengernya.
Diem lagi, cepetan jalan.
Jadi begini Bu Tanti, memang ada beberapa anak yang mendapatkan keringanan. Selain SPP, ada.
Beberapa biaya ekstrakurikuler. Termasuk Iqbal dan Husin, kan? Iya, Bu. Mereka itu selalu.
Telat bayar uang SPP. Iya kan? Sejak kedua orang tua mereka meninggal, keduanya memang sering.
Telat bayarnya, Bu. Kamu buat laporan secepatnya dan serahkan kepada saya. Iya, Bu. Rina, baca angkotnya. Alhamdulillah.
Kali ini Cak Samin mesti benar-benar hati-hati, Cak Samin. Sepertinya Fatima menikmati sekali.
Dan bahagia dengan laki-laki itu, Cak Samin. Kenal? Sama dia. Aku kenal. Amit abjong baik Cak Samin itu kan laki-laki, Cak Samin tak kenal aku.
Tahun depan. Sekarang makan dulu. Hah?
Lia, Lia, ini harus dirayakan, harus kita rayakan. Apaan sih, Mah? Kamu tahu nggak? Mama.
Terpilih jadi ketua dewan di sekolahnya Badil. Ketua dewan sekolah.
Terus untungnya apa buat Mama?
Kalau Iqbal dan Lusin itu satu sekolah sama.
Dan Mama punya rencana.
Mama akan mengeluarkan mereka dari sekolah itu.
Kalau gitu bagus dong, Ma.
Terus rencana Mama gimana?
Apa pasti yakin berhasil, Ma?
Pasti dong berhasil dan harus berhasil.
Kita kan tahu kalau Fatima itu kesulitan keuangan.
Pasti dia tidak akan pernah bisa.
Bayar uang SPP adik-adiknya.
Dan adik-adiknya itu akan dikeluarkan dari sekolah.
Pasti Fatima bakal sengsara.
mama pintar deh